Sementara itu, Ketua Tim Hukum Prabowo Gibran Yusril Ihza Mahendra mempertanyakan kapasitas ahli Anthony Budiawan yang dihadirkan tim Amin.
Yusril mengaku bingung apakah Antoni merupakan ahli hukum, pidana, atau nujum.
Hal ini disampaikan oleh Yusril untuk menanggapi pernyataan dari ahli Antoni Budiawan yang memaparkan soal bansos yang diperuntukkan bagi pemenangan paslon.
Antoni mendasari pernyataannya ini dari sejumlah cuplikan berita.
Atas pernyataan ahli ini, Yusril pun meminta agar kuasa hukum tim 01 menjelaskan kapasitas Antoni di persidangan.
Apakah ahli hukum, ahli pidana, atau ahli nujum?
Bansos adalah jelas seperti saya uraikan bahwa itu adalah untuk pemenangan paslon.
Jadi kalau kita lihat itu banyak di.
Ada lampiran, ada 40, itu antara lain.
Ada 40 cuplikan dari berita itu yang menunjukkan bahwa bansos ini diperuntukkan untuk pemenangan paslon.
Jadi ini adalah bukan pendapat saja, tetapi ini adalah sudah ada bukti-bukti nyata.
Yang mulia, boleh kami mengusulkan sesuatu yang mulia?
Mungkin lebih baik kuasa hukum yang menghadirkan ahli menerangkan ahli ini sebenarnya ahli apa.
Apakah ahli pidana, ekonomi, atau ahli nujum, atau ahli apa dihadirkan di sini?